Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti mendapat penghargaan bergengsi Leaders for a Living Planet dari organisasi World Wildlife Foundation WWF di Washington, Amerika Serikat.
Penghargaan diberikan oleh Presiden WWF Yolanda Kakabadse di sela pertemuan pemimpin dunia bertajuk Our Ocean yang diselenggarakan oleh Kementerian Luar Negeri Amerika Serikat di Washington.
Susi dianggap telah berjuang untuk memerangi illegal fishing, mendukung pengelolaan perikanan berbasis ilmu pengetahuan, serta mempromosikan laut yang sehat.
Penghargaan Leaders of Living Planet sudah diberikan kepada 100 tokoh dunia sejak tahun 2000 lalu.
Mantan Sekjen PBB Kofi Annan adalah salah satu tokoh yang pernah menerima penghargaan ini.